Pasca putusan Mahkamah Konstitusi, Partai Amanat Nasional dan Demokrat membuka opsi akan merabat ke kubu Jokowi Maruf.
Sementara Gerindra belum memastikan apakah akan menjadi oposisi atau ke kubu pemerintah.
Hanya Partai Keadilan Sejahtera yang sudah menyatakan siap menjadi oposisi.
Sejumlah parpol oposisi kubu pendukung Prabowo Subianto kini membuka peluang untuk bergabung bersama pemenang Pilpres 2019, Joko Widodo Ma'ruf Amin.
Dari empat partai yang berseberangan dengan petahana yaitu PAN, Demokrat, dan Gerindra, hanya PKS yang telah menyatakan siap sebagai oposisi.
Wasekjen PKS, Mardani Alisera menegaskan, partainya akan menjadi oposisi yang kritis dan konstruktif.
Kami, saya pribadi dari Partai Keadilan Sejahtera ingin menjadi oposisi kritis dan konstruktif.
Kalau Pak Jokowi ketika memilihnya tidak mendapatkan orang terbaik, maka itu akan menjadi quote and unquote santapan kami.
Sementara itu, anggota Dewan Penasehat Partai Gerindra Muhammad Syafiei menyatakan,
Mayoritas kader partai menginginkan Gerindra tetap menjadi oposisi, baik di kabinet pemerintahan maupun di Dewan Perwakilan.
namun syafiei menurutnya
Syafi'i menegaskan belum ada keputusan resmi dari Ketua Umum Gerindra Prabowo Subianto soal sikap politik partai.
Kira kita kan sepakat untuk membangun demokrasi yang sehat.
Dan Pak Prabowo sendiri adalah orang yang sangat demokratis ya.
Yang tidak pernah mencapai tujuan untuk membangun Indonesia dengan kekuasaan lewat cara-cara yang tidak demokratis.
Semuanya secara demokratis.
Dan tentu kita meyakini beliau menginginkan demokrasi yang ada di Indonesia itu adalah demokrasi yang sehat.
Di sisi lain, Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh menegaskan
Tidak perlu ada penambahan partai koalisi pendukung Jokowi.
Surya Paloh menilai perlu adanya check and balances dalam sistem demokrasi.
Baik di kabinet maupun di parlemen.
Satu hal bahwa sistem demokrasi kita ini harus menjaga.
Kalau enggak kita semua-semua aja sama di partai pemerintahan ya.
Ngapain ada yang di luar?
Maka makna daripada harapan kita untuk lebih mematangkan.
Kehidupan demokrasi negeri ini akan pudar.
Hal senada diungkapkan oleh Partai Kebangkitan Bangsa.
Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar mengungkapkan keberatan.
Apabila ada tambahan mitra koalisi yang bergabung dalam koalisi pemerintahan Jokowi.
Muhaimin menilai apabila
Koalisi pemerintah terlalu gemuk.
Maka tidak ada mekanisme pengawasan yang baik dari oposisi.
Sebetulnya koalisi pendukung Pak Jokowi itu udah kegemukan.
Nah, nanti kan nggak ada check and balances.
Analis komunikasi politik Universitas Paramadina Henry Satrio menilai,
Oposisi harus tetap ada sebagai penyeimbang dan pengkoreksi kebijakan pemerintah.
Sistem demokrasi berjalan sebagaimana mestinya.
Dengan PKS dan Gerindra yang tetap menjadi oposisi.
Jika rekonsiliasi antar partai terjadi,
Bentuknya bukan bagi-bagi kursi.
Melainkan berbagi ide untuk kemajuan Indonesia.
Tim Liputan, CNN Indonesia.
Pelantikan presiden dan wakil presiden terpilih masih 3 bulan lagi.
Tapi gerak merangkai kawan, mengidentifikasi lawan.
Diakui atau tidak.
Sudah mulai dilakukan.
Tidak cuma mengukur kekuatan di parlemen.
Tapi juga memperhitungkan langkah panjang ke 2024.
Kita bahas malam hari ini bersama narasumber Kang Pipin Sopian.
Ketua Departemen Politik PKS.
Malam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih sudah hadir.
Dan juga ada Kawendra Lukistian, jubir Partai Gerindra.
Kang Wenda, selamat malam.
Waalaikumsalam, selamat malam. Terima kasih. Waalaikumsalam.
terima kasih sudah hadir
Ada juga Mas Adi Praitno, analis politik UIN Jakarta.
Mas Adi, terima kasih sudah hadir malam hari ini.
Saya mau konfirmasi ke teman-teman kita ini dulu.
Yang berada di barisan oposisi.
Konfirmasi lagi untuk oposisi sudah firm.
Kalau misalnya dari PKS kan kemarin kita tahu.
1 kali 24 jam yang lalu.
Bang Mardhani sudah mengatakan ada oposisi.
Itu suara pribadi atau suara partai?
Yang pertama harus saya sampaikan bahwa sampai saat ini.
Sesuai dengan musyawarah Majelis Syuro.
Memang PKS posisinya masih menjadi oposisi di luar pemerintah.
Sampai saat ini. Sampai saat ini.
Dan belum ada keputusan baru untuk periode 2019 sampai 2020.
Nanti ada di Majelis Syuro.
Jadi ada pun Kapan itu kira-kira?
Sebelum Oktober. Sebelum Oktober kan? Tentu kita akan putuskan.
Tetapi tentu dalam pengambilan keputusan di Majelis Syuro.
Ada 66 orang yang akan memutuskan.
Jadi PKS bukan satu orang, hanya.
Karena ini terkait dengan hal yang sangat penting.
Koalisi ini ke depan.
Terkait dengan masa depan partai dan masa depan bangsa.
Jadi kami tentu akan mempertimbangkan dari berbagai sisi.
Presiden PKS mengatakan bahwa.
Insya Allah kita akan memutuskan.
Dan tidak akan mengecewakan dari para pendukung dua.
Dan para pemilih PKS.
Dan ada pun apa yang disampaikan oleh.
Konstituen kan selama ini oposisi dong ya posisinya.
Saya kira tentu itu menjadi pertimbangan ya.
Jadi di luar atau di dalam yang penting memang maslahat.
Tapi memang apa yang disampaikan oleh Dr. Mardani adalah salah satu aspirasi.
Tentu banyak politisi.
Termasuk saya sendiri.
Memang menghendaki lebih baik di luar.
Kita khawatir kalau semuanya ditarik ke dalam pemerintahan.
Akan terjadi ketimpangan.
Sehingga tidak ada check and balances.
Sehingga melahirkan pemerintahan yang otoriter.
Seperti Orde Baru tentu kita tidak menghendakinya.
Malah kami dari awal sebetulnya menggagas satu namanya konsep.
Institusionalisasi koalisi ini penting sebetulnya.
Jadi misalnya yang menang menjadi the ruling.
Yang kalah menjadi oposisi.
Saya kira di berbagai negara maju.
Mungkin belum ya, belum ada ya, sekalipun dikatakan bahwa dalam konstitusi tidak ada.
Tetapi sebenarnya prakteknya sudah terjadi.
Dulu ketika Pak SBY menjadi pemerintah.
Maka PDIP menjadi oposisi.
Saya kira ada format oposisi ala PDIP waktu itu.
Dan saya kira sah sah saja.
Dan ini sebetulnya baik karena banyak masyarakat yang saat ini.
Kemarin memilih PKS atau memilih Prabowo Sandi.
Sebetulnya menghendaki bahwa ke depan memang ada perubahan.
Dan kalaupun tidak menjadi deruling.
Maka mereka berharap menjadi oposisi.
Dan suara mereka ini yang kita tentu dengar.
Kami terutama berterima kasih kepada semua kalangan.
Terutama para ulama, habaib, buruh, para emak emak.
Para cendikiawan dan sebagainya yang telah mendukung PKS.
Dan tentu kita akan mendengarkan suara mereka.
Dan keputusannya adalah di Majelis Syuro yang final dan binding.
Bagi seluruh kader PKS.
Kapan sih itu kira-kira Majelis Syuro?
Memang sebelum Oktober sih, sebelum 20 Oktober. Ya, sebelum Mungkin antara Juli atau Agustus.
Oke, antara Juli atau Agustus.
Bagaimana dengan Gerindra, Kak Wendra?
Karena belum ada suara yang firm ini sepertinya ya arahnya.
Gini, tadi kan disampaikan teman-teman PKS.
Sebetulnya Gerindra itu adalah partai yang sangat mengedepankan.
Demokrasi ini secara baik.
Artinya Pak Prabowo itu tokoh yang mengedepankan demokrasi ini.
Secara utuh gitu. Dalam artian tidak mungkin membiarkan.
Pemerintahan saat ini tidak sehat.
Tidak sehat itu ketika tidak ada yang cek, tidak ada yang mengkontrol.
Kebijakan-kebijakan itu adalah tidak sehat.
Negara demokrasi harus ada yang menyeimbangi, harus ada yang mengkritik.
Itu justru kan adalah vitaminnya dari demokrasi adalah kritik.
Nah, maka dari itu kalau saya pribadi sebetulnya dengan teman teman yang lain.
Banyak juga memang ya mudah-mudahan berharap sekali kita fokus.
Menjadi oposisi yang loyal, yang konstruktif, yang bisa memberikan gagasan gagasan.
Yang ketika pemerintah buntu dalam menelurkan sebuah gagasan.
Yang ternyata tidak bisa diterima oleh rakyat.
Secara keseluruhan ini ada opsi yang bagus nih.
Konstituennya bagaimana? Karena yang saya dengar ada agak
Kepecah juga Gerindra, ada yang ingin masuk, ada yang ingin berada di luar.
Prabowo itu di Gerindra ini sangat demokrasi sekali gitu kan.
Artinya ketika mengambil keputusan, walaupun banyak yang bilang.
Pak Prabowo otoriter seperti apa. Tidak seperti itu.
Buktinya banyak sekali teman-teman Gerindra, teman-teman muda yang diberikan.
Kesempatan untuk menyampaikan aspirasinya.
Ada mekanisme internal.
artinya ada dua aspirasi itu
Ada mekanisme internal yang pastinya biasanya akan ditempuh oleh Gerindra pertama.
Rapat internal para pengurus, para DPD dan lain-lain.
Selanjutnya adalah kita akan mendengarkan juga aspirasi dari para pemilih kita.
Kita tidak mungkin mengabaikan itu.
Artinya ada dua aspirasi itu ya yang berlawanan.
Antara yang ingin berada di pemerintahan dan ada yang berada di oposisi.
Begini, karena walau bagaimanapun suara dari aspirasi dari para konstituen kita.
Tentunya tidak bisa diabaikan.
Kalaupun katakanlah ada sedikit ya.
Opini-opini sumir seperti apa, Gerindra ini sedang tawar-menawar harga seperti apa, itu.
Tidak seperti itulah.
Karena Pak Prabowo tidak menginginkan politik dagang sapi gitu kan.
Ada atau tidak dua suara yang berlawanan itu di Gerindra?
Saya ingin tahu itu saja.
Tentunya pasti kalau misalnya berbicara ada atau tidak.
Kita bisa lihat perspektifnya.
Dua suara yang berbeda itu.
Antara satu yang ingin berada di pemerintahan dan satu yang ingin menjadi oposisi.
Kita tidak bisa membatasi opini yang ada.
Tapi walau bagaimanapun saya dan teman-teman mungkin banyak juga yang menghendaki kita fokus aja di luar pemerintahan.
Toh sama mulianya.
Ada juga yang ingin bergabung di pemerintahan ya.
saya ingin konfirmasi itu saja
Artinya opininya kan itu opini yang dibangun gitu kan.
Bisa aja ada yang tidak mau dari oposisi.
Ada yang tidak mau di pemerintahan.
Itu opini yang ada.
Mas Adi, kalau misalnya melihat kan.
Kita udah lihat sekarang.
Tapi bagaimanapun kita dengar di luar.
Bahwa memang kemudian ada.
Kalau misalnya dari dialog semalam saja yang dilakukan teman saya.
Itu juga sudah terlihat dikatakan justru ada dari kubu 02 misalnya.
Gerindra justru yang mendekat juga dan melakukan komunikasi.
Dan membuka komunikasi itu kepada pemerintahan.
Jadi kalau menurut Anda.
Dan sampai sekarang belum ada sinyal untuk ngajak teman-teman untuk firm menjadi oposisi kan?
Pembubaran koalisi 02 yang begitu cepat.
Saya kira merupakan satu sinyalmen.
Di mana Prabowo ini tidak bisa menanggung sebagai center oposisi sendirian.
Artinya dia membubarkan oposisi itu sebagai upaya mempersilahkan kepada teman teman partai koalisi itu.
Untuk menempuh jalan hidup masing masing.
Beda dengan 2014 lalu.
Setelah dinyatakan kalah oleh KPU.
Di MK juga ditolak.
Prabowo kemudian memproteksi semua partai pendukungnya.
Untuk tidak lompat pagar.
Menegaskan dirinya sebagai partai oposisi.
Nah, saat ini ketika pembubaran koalisi itu begitu cepat.
Ini ada sinyalmen bahwa.
Baik Gerindra, kecuali PKS gitu yang iman politiknya nggak berubah.
Ingin tetap jadi oposisi.
Gerindra dan PAN itu memang disinyalir.
Akan melakukan kontak batin.
berada di persimpangan gitu
Akan terjadi kontak batin lah gitu.
Silaturahmi politik gitu atau apa pun namanya terhadap Jokowi.
Konon ini mungkin perlu diklarifikasi.
Di PAN pun kan sudah terbelah gitu.
Antara faksi nasional dan faksi amanat.
Ada yang ingin di luar, ada yang ingin.
Begitupun dengan di Gerindra katanya.
Itu gosipnya begitu.
Ada yang faksi Indonesia, ada yang faksi Raya.
Jadi dua faksi ini yang menginginkan.
Tadi kata Kawen.
Kan tidak bisa membatasi opini gitu kan ya.
Berarti kita bisa mengartikan itu apalah gitu ya.
Yang agak dibelah memang Gerindra.
Kan itu secara umum bisa dilihat, Putri.
Ini satu sinyalmen bahwa oposisi saat ini memang terlampau tidak seksi.
Hanya PKS yang nunggu bulan Oktober akan menentukan ke mana arah politik selanjutnya.
Saya kira secara umum memang demokrasi kita itu.
Saya setuju dengan Mas Pipin.
Sama Mas Kawen.
Memang harus ada check and balances.
Pemilu 2019 harus menjadi panggung pengadilan kepada partai politik yang bertarung.
Yang menang biarkan menjadi penguasa.
Yang kalah biarkan jadi oposisi.
Biarkan nikmati keindahan hidup masing masing.
Ini yang saya kira memang idealnya seperti itu.
Cuman memang kita ini memiliki satu kerumitan untuk mengurai.
Bagaimana komposisi ideal antara oposisi dan penguasa.
Apa sih perhitungannya itu biasanya apa saja sih?
Misalnya apakah parlemen atau juga ada perhitungan.
Bagaimanapun kan 5 tahun ke depan ini kan tarung bebas.
Nanti Mas Adi dijawab ya.
Sorry saya potong, kita jeda dulu.
Udah dikasih tahu soalnya. Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kalau misalnya tadi dikatakan Mas Adi berada di persimpangan, mungkin juga.
Mungkin juga belum diakui secara firm bahwa memang berada di persimpangan.
Tapi sekarang pertimbangannya tuh apa sih?
Kalau misalnya untuk berada di oposisi atau bergabung dengan pemerintah atau.
Atau power sharing atau apa pun lah istilahnya.
Saya juga ingin sedikit.
Kursi parlemen itu dipertimbangkan nggak jumlahnya?
Itu pasti dipertimbangkan.
Tapi saya ingin sedikit tadi meluruskan apa yang dikatakan oleh Bang Adi.
Terkait adanya komunikasi.
Antara pihak kami dengan pihak 01, pihak pemerintah saat ini.
Pihak kita memang ada komunikasi.
Tapi urusannya adalah bagaimana para pendukung kami yang masih banyak sekarang tertahan di dalam.
Bermasalah dengan kasus ini karena berbeda pandangan.
Berbeda pilihan politik gitu kan.
Banyak sekali gitu yang harus diselesaikan.
Pak Prabowo itu sudah menjamin ratusan orang untuk keluar dari penjara gitu.
Hampir 200 mungkin ya.

Nah, ini masih ada beberapa yang masih di dalam.
Nah, artinya kan ini harus kita tuntaskan.
Jadi kalaupun ada komunikasi adalah komunikasi untuk itu.
Menyelesaikan permasalahan yang belum selesai.
Tapi masa soal itu, kalaupun soal itu pasti ada penawaran di atas meja apa dong?
Tidak dong gitu kan. Kita.
Kita kan sejak awal mengatakan bahwa kita ingin semuanya transparan gitu kan.
Yang kita perjuangkan adalah bukan sebatas kepentingan gitu kan.
Kepentingan apa sih?
Pak Prabowo dan Bang Sandi sejak awal orang-orang yang sudah selesai dengan kehidupannya.
Bukan orang yang mencari jabatan.
Kita tahu itu gitu kan.
Nah, terkait dengan opini yang ada sekarang mengenai adanya tawaran seperti apa.
Seperti itu wajar aja.
Di politik itu pasti ya.
Ada tawar menawar seperti apa.
Tapi yang jelas ya bismillah doakan kami bisa teguh, bisa menjadi orang-orang yang mengkritisi kebijakan yang tidak sehat.
Kalau Kang Pipin, kalau misalnya kita lihat sekarang nih.
Kan ada main pendek, ada main panjang.
Main pendeknya oke lah.
Kemudian tetap oposisi.
Yang biasanya teman-teman PKS saya tahu juga kritis sepanjang pemerintahan ini Jokowi selama ini.
Tapi main panjangnya 2024 kan juga harus dilihat.
Saya mendapatkan informasi, saya lupa dari mana.
Tapi saya pernah baca.
Bahwa ketika PKS berada jelas firm menjadi oposisi, justru ini menaikkan suara.
Apakah itu juga menjadi pertimbangan tetap menjadi oposisi sekarang?
Jadi naiknya suara itu konsekuensi.
Dari pilihan politik yang kita ambil.
Saya kira ada yang lebih penting adalah bagaimana menyuarakan aspirasi.
Partai politik itu adalah wadahnya aspirasi rakyat.
Jadi semua kita tentu dalam pengambilan keputusan itu tidak bisa elit sepihak.
Pimpinan sepihak harus mendengarkan aspirasi itu.
Dan kalau misalnya saat ini saya keliling ke mana mana terus kemudian di media sosial menanyakan, kira-kira PKS baiknya di luar atau di dalam.
Memang harus diakui bahwa mayoritas menghendaki PKS berada di luar sebagai penyeimbang.
Dan bagi kami di luar maupun di dalam tidak mudah saja dan itu mulia bagi kami.
Yang penting memang maslahat.
Tetapi memang kalau misalnya sampai saat ini berpikir hampir semuanya ingin berada di dalam pemerintahan.
Memang harus ada yang berada.
Tanda petik begitu ya.
Mengambil sikap untuk berada di luar untuk menyeimbang.
Dan karena apa?
Karena rakyat sebetulnya menghendaki kesetimbangan itu.
Kita saat ini sudah menjadi negara demokratis.
Kita rakyat itu memang ingin ada partai yang menyuarakan suara mereka.
Ada yang sesuatu yang aneh.
Ada perjuangan ketidakadilan.
Ada aspirasi bahwa mereka merasa dikriminalisasi.
Ada saat ini kasus zonasi pendidikan.
Ada kasus di mana garam harganya murah sehingga banyak yang dirugikan.
Ada masalah harga tarif dasar listrik yang akan meningkat.
Saya kira perspektif di mana satu partai menyuarakan suara rakyat itu suatu keniscayaan.
Dan saya kira memang belum diputuskan.
Pks berada di dalam atau di luar ke depan.
Tetapi sampai saat ini kami harus menyampaikan bahwa suara rakyat itu harus tetap digaungkan.
Meskipun pemilu sudah selesai, pilpres sudah selesai.
Bukan kami saat ini mengatakan bahwa ini kampanye pemilu.
Tetapi memang ada political will, ada politik kebijakan kami yang harus terus menyuarakan bahwa suara rakyat itu harus disampaikan.
Kritik-kritik itu harus disampaikan supaya.
supaya pemerintah bisa menyebut
Upaya pemerintah bisa mencapai tujuan utama NKRI kita untuk seluruhnya.
Termasuk rencana pertemuan Jokowi dan Prabowo.
Termasuk katanya juga akan membawa suara-suara yang disampaikan oleh para konstituen yang kemarin memilih Prabowo dan Sandi.
Itu bentuknya apa itu? Apakah ada membagi program atau ada apa bentuknya?
Begini Mbak, Pak Prabowo dan Bang Sandi sejak awal.
Sejak awal terjun di kontestasi di 2019 ini, komitmennya adalah menebarkan kebermanfaatan.
Tidak ada artinya bila kita mencari restu dari para pemilih kita bila tanpa ada kebermanfaatan.
Bang Sandi, Pak Prabowo, sejak awal kita fokus kepada hal ekonomi.
Yang kita fokus adalah bagaimana lapangan kerja, bagaimana harga-harga terjangkau.
Dan sekarang kita masih punya program yang kita berjalan terus.
Yaitu adalah RSK, Rumah Siap Kerja, dan OKOC.
Itu terbukti tidak mempengaruhi hasil pilpres, tetap berjalan.
Ini juga menjadi sebuah catatan yang harus dicatat oleh sejarah.
Artinya ketika kontestasi ini berakhir, baik itu calon yang menang ataupun yang kalah harusnya merealisasikan janjinya.
Kita katakanlah belum berhasil saat ini.
Tapi kita tetap bisa konsisten untuk merealisasikan janji kita.
Itu yang akan dibahas dengan Jokowi nanti?
Kita fokus kepada hal ekonomi yang jelas.
Dan itu yang akan dibagi dengan Jokowi nanti?
Kita lihat kalau memang ada kebermanfaatannya harus katakanlah kita memberikan masukan hal-hal tertentu terkait ekonomi.
Kita terbuka sebagai oposisi yang konstruktif.
Share program ceritanya. Kalau sekarang.
Kalau misalnya pemerintah saat ini mentok programnya ternyata tidak bisa menurunkan BBM, tidak bisa menurunkan harga listrik, tidak bisa menurunkan harga tiket pesawat.
Kita punya solusinya gitu.
Itu kan hal-hal yang keren gitu.
Solusinya apakah hanya program atau mungkin termasuk orang?
Kita yang penting tidak ada artinya berbicara soal orang, berbicara soal jabatan kalau harga tidak turun.
Kalau tidak ada kebermanfaatannya untuk rakyat.
Kalau rakyat terus-terusan menjerit.
Artinya harusnya ada dampaknya gitu.
Kalau misalnya sekarang Gerindra bisa memberikan orang terbaik yang bisa menurunkan harga BBM dan bisa tidak membuat rakyat menjerit.
Kita lihat lagi bagaimana aspirasi rakyat.
Sejauh ini aspirasi rakyat menghendaki kami di oposisi.
Oke, Mas Adi silahkan.
Terlihat sangat mendua ini Gerindra kalau nggak.
Statement-statementnya cukup berhati-hati.
Biasanya kan kalau memang ingin jadi oposisi mestinya dijawab.
Bahwa ketemu Jokowi bilang bahwa ini soal ekonomi harus selesai.
Soal pengangguran harus selesai dan seterusnya.
Tapi jawabnya kan masih tidak hitam dan putih seperti yang kita inginkan.
Jadi kalau kita membaca secara umum, pertama kalau PKS ini kan memang role model, bisnis modelnya memang oposisi.
Bakatnya memang oposisi.
Juga begitu.
Begitupun dengan Gerindra.
Sejak awal. 10 tahun loh Gerindra teruji sebagai oposisi.
Jangan khawatir itu, Bang Adi.
Bakatnya memang juga oposisi.
Andai misalnya Allah mentakdirkan dua partai ini bergabung dengan Pak Jokowi.
Saya tidak membayangkan kalau di Twitternya Mas Pipin, di Twitternya Mas Kawean ini.
Bicara tentang kesukseskan Jokowi 5 tahun ke depan gitu.
Tentang infrastruktur, tentang kartu plus dan seterusnya.
Ada psikologi politik yang menurut saya agak bertabrakan.
Mas Kawen tiba-tiba pagi-pagi, ya Allah misalnya.
Jokowi mantap betul pembangunan.
Begitupun dengan Mas Pipin.
Bahwa infrastruktur ini ternyata sebagai landasan untuk memeratakan ekonomi.
Saya tidak membayangkan itu terjadi.
Sekarang PKS bisa kita kesampingkan lah.
Tapi kalau misalnya Gerindra gitu kan itu yang masih negotiable posisi.
Gerindra oke.
Kita dengar kan beberapa hari terakhir juga soal elit ya seperti apa gitu kan.
Ya, itu yang saya kira.
Sejak awal kalau melihat suasana batin, 68 juta pendukung Prabowo Sandi itu relatif kecenderungan ingin di luar.
Tentu mereka tidak ingin melihat orang yang selama ini kritis itu 80 derajat kemudian puji-puji Jokowi.
Kan begitu sebenarnya.
Kalau PKS kan sampai Oktober konsistennya.
Setelah itu ya itu takdir Allah nanti yang akan menentukan ke arah mana koalisi.
Sebab itu karena kecenderungan politik kita itu akomodatif, Putri.
Jadi hitam putih soal di mana oposisi dan penguasa.
Ini sering kali cair.
PKS memang difaksikan selalu berhadapan hadapan dengan pemerintah.
Tapi ingat juga dibutuhkan dalam soal soal bagaimana.
Mengamankan kepentingan di parlemen.
Karena banyak isu isu strategis yang justru di internal koalisi Jokowi sekalipun itu bertabrakan.
Ini yang saya kira bahwa koalisi antara penguasa dan oposisi di kita itu agak susah untuk dicairkan.
Satu sisi memang ingin dibangun.
Untuk dilembagakan mungkin, karena cair sekali gitu. Betul.
Satu sisi memang ingin dibangun faksionalisasi oposisi dan pemerintah yang cukup kuat berhadapan hadapan.
Tapi kecenderungan politik akomodatif itu selalu terjadi di mana mana.
Level kontestasi kita ini kan bertingkat.
Pilpres usai, ini nanti juga di parlemen juga akan berubah lagi konstelasinya.
Belum lagi pilkada 2020.
Ini juga akan membuat satu sinyalmen betapa hubungan tak mesra ini bisa terjadi kapan saja.
Hubungan mesra ini bisa terjadi kapan saja antar partai politik.
Makanya sejak awal jangan maknai politik itu seperti berang badar sesungguhnya.
Politik itu soal bagaimana mengakumulasi kekuasaan politik itu dimenangkan.
Bukan soal jalan menuju.
Atau apa pun.
Iya, makanya kemudian kalau melihat anasir politik saat ini.
Di mana semua partai politik yang mendukung Prabowo ini dikait kaitkan dengan satu.
Apa yang kita bisa jelaskan dari politik ini?
Tahun ini hampir perang badar betulan.
Tapi tiba tiba ini jelang pembentukan kabinet.
Semua perang Badar itu hanya satu konsumsi politik sesaat gitu.
Di mana elit ini kemudian begitu indah bercengkrama memungkinkan otak atik komposisi kabinet.
Ini yang saya kira memang harus dicermati oleh kita semua.
Terutama rakyat di bawah.
Kita harus mengedukasi bahwa politik itu tujuan utamanya adalah bagaimana mendapatkan kekuasaan politik.
Bukan yang lain.
Kalau ingin masuk surga tentu ada majlis taklim.
Datanglah ke masjid dan seterusnya.
Nah, ini juga yang harus dibayang oleh teman teman PKS.
Dalam beberapa hal saya harus menyatakan bahwa memang iya, tapi juga ada tidaknya.
Misalnya saya harus mengatakan pernah diskusi dengan Bang Sandi ya saya kira.
Yang Bang Sandi sampaikan bahwa kita ini bukan mencari kekuasaan.
Dan itu ketika kami PKS dengan beliau berdiskusi.
Dan bukan itu tujuan utama kita.
Jadi bagaimana kita memberikan manfaat.
Ada perubahan ke depan yang lebih baik.
Kalau kita kemarin kita ada calon alternatif.
Kemudian kita melihat Pak Jokowi kami dianggap tidak bisa menyelesaikan.
Maka harus ada sosok yang alternatif.
Bisa menyelesaikan.
Dan saya kira tidak selalu memang berpikirnya bahwa elit itu berpikir pragmatis.
Dagelan, transaksi dan sebagainya.
Jadi ada kepentingan yang lebih besar yang ingin disampaikan.
Dan makanya sampai saat ini tentu kita targetnya adalah bagaimana menurunkan tensi.
Menyelesaikan persoalan pasca pilpres kemarin.
Pemilu di mana banyak orang yang luka.
Yang sampai saat ini belum sembuh.
Ada keluarga yang masih kehilangan anggota keluarganya.
Dan itu jumlahnya banyak.
Kemarin ada 9 orang yang meninggal.
Jadi saya kira ada pertanggungjawaban.
Seorang kepala negara harusnya bertanggung jawab.
Ini yang meninggal.
Siapa yang pelakunya.
Siapa yang diberikan sanksi?
Begitu. Jadi tidak ujuk-ujuk tiba-tiba.
Dilupakan dan membahas.
Sehingga ini kan menyakiti bagi masyarakat.
Saya kira ini juga yang tidak kita kendaki.
Di mana masyarakat semacam nanti antipati.
Dan kemudian berimbas kepada 2024.
Ah, siapa pun sama saja.
Itu yang sebetulnya yang kita khawatirkan.
Mereka memberikan pesan kepada kita.
Memberikan harapan kepada kita.
Dikhawatirkan kita itu saya menganggapnya dikhawatirkan oleh PKS.
Ya, saya kira begitu.
Belum tentu hal yang sama.
Dikhawatirkan juga oleh partai-partai lain.
Poinnya memang masyarakat harus didengar suaranya.
Bagi kami adalah kami ini bukan apa-apa.
Jadi ketika mereka menyampaikan kepada kita aspirasinya.
Maka mereka ingin suara mereka itu didengarkan.
Dan saya kira inilah momentumnya bagi kita.
Bagi konsistensi di jalan PKS.
Bagi kami ini adalah jalan dakwah PKS di parlemen.
Di politik yang harus kita jalankan.
Dan kami terbuka dengan berkomunikasi dengan siapa pun.
Tidak ada hard feeling.
Kita like or dislike dengan Pak Jokowi.
Yang kita lakukan adalah memang itu adalah tuntutan rakyat.
Dan PKS nanti akan mengambil keputusan.
Dan insya Allah mudah-mudahan tidak akan mengecewakan.
Tidak ada like dislike berarti memang cair ya?
Oke, baik, kita sekarang jeda dulu, tetap bersama kami di CNN Indonesia.
Kita masih di CNN Indonesia Prime News.
Dan kita masih juga membahas soal kans untuk.
Posisi sebagai oposisi atau penyeimbang.
Berlawanan dengan pemerintah bagi Gerindra dan PKS.
Kak Wendra, sebenarnya ada nggak sih pertimbangan?
Yang juga masuk untuk diperhitungkan oleh Pak Prabowo.
Ini pasar bebas 5 tahun ke depan.
Tapi persiapannya bagaimanapun sudah harus dilakukan.
Untuk mengendorse siapa?
Menyiapkan siapa dari Gerindra?
Yang jelas 2024 itu semakin banyak millennials yang memilih.
Nah, itu yang harus jadi concern kita.
Tentunya Pak Prabowo, Bang Sandi konsen sekali.
Sejak kemarin 2019 pun konsen ini.
Dan 2030 itu pasar terbesar di Indonesia itu milenial.

Anda tadi menyebut Prabowo dan Sandi bersamaan.
Ketika saya menanyakan soal posisi Gerindra.
Apakah itu menunjukkan ada kans bagi Sandiaga Uno?
Semua sangat memungkinkan.
Semua sangat memungkinkan.
yang jelas begitu
Termasuk di endorse dari.
di endorse gerindra untuk majelis dua ribu dua puluh
Yang paling utama adalah.
Si figur ini bisa menebar kebermanfaatan.
Kalau kata bahasanya teman-teman PKS.
Jadi semakin orang yang paling bermanfaat itu yang bisa memberikan kebermanfaatan.
Begitupun program yang kita susun sejak 2019 ini.
Bukan sebatas kampanye keliling menang-menangan.
Tapi memberikan pelatihan ke berbagai daerah.
Dan terbukti makin banyak teman-teman yang.
Ada kebermanfaatannya dari pelatihan-pelatihan yang kita berikan.
Termasuk membawa Sandiaga Uno ya.
Bang Sandi sekarang menjadi sesuatu yang baru di politik.
Gaya politiknya yang berbeda.
Sepanjang sejarah demokrasi kita belum pernah ada calon.
Pemimpin Indonesia yang berhasil mengunjungi 1.620 titik selama masa kampanye.
Dan itu hanya Sandi Uno sejauh ini.
Dan ini menjadi magnet tersendiri untuk millennials.
Dan tentunya kita tidak akan mengabaikan aspirasi millennials.
Makanya sejak awal kita konsen sekali yang namanya berbicara soal.
Bagaimana setelah dia lulus.
Milenials adalah juga termasuk menyiapkan Sandiaga untuk 2024.
Semua sangat memungkinkan.
Dan kalau memang Bang Sandi dilihat oleh masyarakat keren.
Bermanfaat gitu kan.
Ya kenapa enggak?
Sudahkah itu menjadi pembicaraan di tingkat elit?
Pastinya kan masih jauh lah gitu.

Masih jauh, tapi kan masih jauh, tapi persiapannya kan dari sekarang dong. 2019, 2019 saya baru selesai nih.
2019 saya baru selesai.
Yang jelas sekarang kita konsisten.
Menjalankan semua program-program yang kita janjikan di kampanye.
Sekalipun kita saat ini belum berhasil mendapatkan ya hal yang kita inginkan.
Dengan rumah siap kerja, dengan OKOC.
Saya kira tidak perlu terburu buru.
Akhir 2024 ya masih.
Belanda masih jauh juga. Oke.
Saya kira meskipun memang setiap kita memang harus berpikir jangka panjang.
Tetapi jangka pendek ini memang harus dilalui.
saya kira keterbelahan yang ada di dalamnya
Keterbelahan yang ada di masyarakatnya harus diselesaikan.
Tensinya harus diturunkan.
PKS sudah dihubungi belum sih misalnya oleh pemerintah?
Diajak juga untuk menurunkan tensi masyarakat.
Karena kan itu tugasnya pemenang katanya.
Untuk bisa memastikan merangkul kembali kan?
Ya, speechnya Pak Jokowi juga demikian kan.
Dan tentu kami menangkap pesan itu.
Dan kami belum tahu apakah memang ada komunikasi langsung sampai saat ini.
Tetapi memang semua pihak harus bertanggung jawab. Ya.
Kami tentu meminta semua kalangan ya, terutama para pendukung 02.
Ya kita semua untuk bareng bareng.
Ini kontestasi sudah selesai.
Kita tahu catatan catatan pilpres pemilu kemarin ya.
Bahwa memang ada indikasi kecurangan dan sebagainya.
Dan kemudian diakhiri di Mahkamah Konstitusi.
Kami menghormati keputusan itu.
Tetapi memang tetap bahwa ke depan perlu ada.
dan itu harus diambil

Dan itu harus diambil.
Makanya saya kira semua partai tentu akan berpikir. Jadi.
Semuanya berpikir prasangka buruk bahwa semuanya pragmatis, hanya masalah kekuasaan.
Tetapi ada sisi lain yang ingin kita pertimbangkan, yaitu bagaimana nasib bangsa kita ke depan.
Jadi saya kira kita ingin, kita harapkan siapa pun yang menjadi presiden itu menjadi presiden bagi seluruh rakyat Indonesia.
Bukan hanya sebagai pendukung.
Tidak ada kriminalisasi, tidak ada ketidakadilan dalam penegakan hukum.
Sehingga semuanya, dan yang paling penting juga adalah bahwa janji-janji politik yang sudah disampaikan.
Oleh Pak Jokowi. Memang harus sudah saatnya kita awasi, kita pastikan memang terrealisasi.
Ya, saya kira supaya memang ada perubahan ke depan bangsa Indonesia.
Dan saya kira PKS pada posisi baik di dalam maupun di luar kita akan konsisten komitmen.
Kalau di luar kita akan menjadi oposisi loyal.
Apa itu oposisi loyal terhadap kepentingan rakyat dan cita-cita NKRI.
Oke, kalau misalnya berada di luar, misalnya berdua nih ya, firm Gerindra.
Ini akan menjadi di parlemen dengan kursi yang sedikit.
Apakah itu akan menjadi soal?
Ya, saya kira di parlemen prakteknya memang bukan masalah siapa mayoritas minoritas.
Tapi siapa yang membawa gagasan, kreativitas, membawa solusi, membawa satu rancangan undang-undang.
Atau program anggaran yang memang bisa memberikan manfaat buat masyarakat.
Dan saya 9 tahun bekerja di DPR RI.
Melihat bahwa memang tidak semuanya dihitung dengan voting.
Tetapi memang ada musyawarah mufakat di situ.
Tetapi memang pada titik tertentu memang ada kepentingan pemerintah.
Di mana itu harus diikuti oleh partai pemerintah.
Di mana di saat partai non pemerintah, di luar pemerintah mengkritisi itu.
Jadi saya kira contoh kenaikan harga BBM, tarif dasar listrik nanti 2020 akan diterapkan.
Saya kira tentu kita akan mengkritisinya.
Apakah memang itu akan membebani rakyat atau tidak?
Karena daya beli masyarakat saat ini tinggi.
Banyak PHK yang akan terjadi.
Apakah memang hanya akan diam dan semua partai politik
Tidak menyuarakan kritik terhadap kebijakan pemerintah itu.
Berarti memang akan melebur lagi di parlemen.
Karena itu biasanya memang perhitungannya beda lagi ya Mas Adi.
Tapi kalau misalnya melihat yang sekarang.
Untuk apa saja sih kalau menurut Anda yang paling paling betul dipertimbangkan oleh Gerindra nih?
Karena masih belum firm posisinya hingga saat ini.
Tentu banyak hal yang harus dipertimbangkan.
Pertama soal kalau Gerindra jadi bergabung dengan Jokowi misalnya.
Ini satu perjudian yang cukup luar biasa.
Suka nggak suka.
Kalau merapat ke Jokowi yang 68 juta, hampir sekian lah kira kira begitu.
Itu kemungkinan besar akan balik badan.
Bahkan meninggalkan Gerindra dan Prabowo.
Karena suasana hati yang 68 juta ini adalah.
Betul, bisa pindah ke PKS yang duduk manis dapat banyak.
Menghendaki ganti presiden 2019.
Kalau tiba tiba senternya, aktor utama yang diharapkan mampu mengganti Jokowi.
Ini 180 derajat mendukung Jokowi.
Ini yang saya kira yang saya sebut perjudian.
Makanya kemudian sejauh ini.
Di tengah ajakan komunikasi politik kanan kiri.
PKS tentu sama Gerindra terutama.
Ini sedang berikhtiar apa yang paling mungkin bisa dilakukan.
Terutama untuk mengikuti suasana batin rakyatnya.
Tapi kalau dilihat secara umum.
PKS dan Gerindra ini.
Memang role modelnya adalah oposisi.
Kalau melihat statement Mas Pipin, statement Mas Kawen.
Sejak awal kita diskusi.
Itu kecenderungannya adalah oposisi.
Sepertinya vocabulary-nya.
Lidahnya itu masih belum lihai.
Bicara tentang program-program pemerintah ke depan.
Tapi pribadi ini.
Pribadi kan nggak mungkin datang ke sini kan gitu.
Kita lihat nanti seperti apa.
Mungkin dalam waktu dekat sudah ada keputusannya.
Mungkin setelah bertemu dengan Jokowi.
Mungkin juga sudah ada keputusan dari Gerindra.
Kita berharap sekali kan.
Teman-teman muda di Gerindra.
Dan para pendukung Prabowo Sandi ini.
Sangat berharap kita konsisten.
Dengan apa yang akan kita lakukan.
Jangan sampai kita melakukan prostitusi integritas.
Hanya demi kepentingan semata.
Jadi kita tidak ingin melakukan seperti itu.
Mudah-mudahan doakan kami istiqomah dan konsisten di jalan ini.
Karena selain itu apa?
Karena selain itu netizen juga sangat kejam.
Oke, terima kasih.
Mohon doanya. Mas Adi, terima kasih. Mohon doanya, mohon.
Terima kasih, Kang Pipin.
Semoga konsisten kita salaman.